Dan Iqbal nggak pernah tahu soal ini.
Keponakan om itu.
Andin itu putri tunggalnya.
Almarhumah kakak perempuan saya.
Kebetulan sekali, Om.
Kamu gak pernah cerita tentang saya.
Apa kamu pernah?
Masa lalu kamu dengan Jesse.
Pernah sih sekilas.
Pernah punya pacar.
Itu aja sih.
Aldebaran ataupun keluarganya.
Jangan cerita mengenai saya.
Keluarga om juga.
Kamu tahu sendiri kondisi Jesse seperti apa.
Ini terus terang.
Kondisi Bella yang masih saya.
Rahasiakan di depan publik mana pun.
Tolong jaga rahasia ini.
Pak Al dan Bu Andin.
Pasti bisa merahasiakan ini.
Pak Al bisa bantu Om untuk.
Pelakunya.
Sebenarnya saya ada satu alasan lagi.
Kenapa saya merahasiakannya.
Kayaknya malam ini bukan waktu yang tepat.
Cerita sama kamu.
Coba ketemuan di luar aja ya.
Kalau gitu saya pamit ya, Om.
Jadi Randy bekerja untuk keluarga.
ke al fahri selama ini
Dan Iqbal nggak pernah tahu soal ini.
Tapi dari tadi nggak masuk-masuk juga.
Padahal kan cuma nganterin Adi ke depan.
Bapak baru aja pergi, Non.
Pergi ke mana, Mbak?
Saya kurang tahu, Non.
Papa pergi ke mana?
patung gitu padahal
Besok pagi-pagi sekali kita berangkat ke Bandung.
Kita harus kuat demi Elsa.
Udah, jangan nangis lagi.
Kenapa malah gue yang ketiduran ya?
Gue yang bacain dongeng.
Gue yang ketiduran.
Emang ini dari dulu dong yang kancil.
Emang ajaib ya.
Iqbal. Siapa tahu ada petunjuk.

Siapa sih yang gedor?
Kok perasaan gue gak enak ya?
Biar gue yang buka, Bang.
Suara ini kayaknya gue kenal.
Kau bisa nggak tahu Adi kerja buat Aldebaran?
Jadi adik-adik ini kerja di perusahaan gue.
Kok gue gak pernah tahu ya? Kau bohongin saya ya?
Iya.

nah udah kamu